Meski pemerintah telah membuka kembali keran ekspor dan adanya kenaikan harga minyak mentah sawit atau CPO.
Sampai saat ini belum ada dampak positif bagi penghasilan petani swadaya.
Petani swadaya adalah petani yang bukan mitra perusahaan pabrik pengolahan kelapa sawit. Terus. Ah.
Budiono, seorang petani sawit swadaya di Desa Sakean, Kabupaten Muaro Jambi, memiliki luas lahan 3 hektar.
Namun, ia harus merasakan selisih kesenjangan harga jual tandan buah segar atau TBS.
Per kilo TBS hanya dihargai pengepul Rp1.500.
Padahal seharusnya standar harga terendah adalah Rp2.272 per kilogram.
Nasib petani mitra masih lebih baik.
Pabrik pengolahan kelapa sawit membeli TBS mereka seharga Rp2.800 per kilonya.
Kesenjangan harga ini dikeluhkan petani swadaya non-mitra.
Apalagi tiap kali panen per 2 pekan sekali hasil yang diperoleh juga tidak maksimal.
3 hektar lahan, buah sawit yang didapat hanya 2
Informasi itu.
15. 15. Kalau belum naik lagi ini kan, 15 yang petang kemarin kan itu. Iya, iya. Iya, iya.
Itu kalau masih dapat untung apa enggak, Bang?
Tipis sekali bang.
Belum dipupuk tuh.
Itu hanya untung.
Hanya untuk apa wae, buah wae kan.
Belum hanya untuk perawatan kebun.
Setelah dikurangi biaya operasional, hasilnya belum dapat mencukupi biaya keluarga sehari-hari.
sebelumnya biaya keluarga diperoleh
Sawit bahkan sempat hanya Rp700 per kilo hingga buah sawit dibiarkan membusuk di batang.
Edi Rusmawanto, Sekretaris Gabungan Pengusaha Kelapa Sawit Indonesia atau GAPKI Jambi,
Menyatakan naiknya harga CPO berdampak positif terhadap harga jual TBS, terutama bagi para petani mitra.
Agar tidak terjadi kesenjangan harga yang terlalu jauh,
Pihaknya sudah mengusulkan ke pemerintah untuk membuat aturan khusus bagi para petani swadaya.
Sehingga para petani swadaya juga dapat mengikuti harga jual sesuai dengan ketentuan.
Yang ditetapkan Dinas Perkebunan.
Berdampak terutama kepada petani khususnya yang bermitra.
Nah, oleh karenanya bagi yang belum bermitra, sesuai dengan Permentan nomor 1 tahun 2028.
Kami mengusulkan kepada pemerintah agar dibuat regulasinya tersendiri.
Sehingga dua-dua yang bermitra dan non-mitra atau pekebun swadaya bisa mengikuti harga.
Ditetapkan oleh Dinas Perkebunan provinsi masing-masing.
Kepala Dinas Perkebunan Jambi Agus Rizal mengakui adanya kesenjangan harga itu.
Solusinya, gubernur akan membuat aturan agar perusahaan membeli TBS petani swadaya.
Dengan selisih harga tak terlalu jauh dari petani mitra.
Kami juga akan dorong dan sudah ada juga surat dari Bapak Gubernur.
Untuk semua pabrik segera bisa menerima TBS petani. Ya, kemudian harga yang ditetapkan.
Pemda Jambi terus menghimbau perusahaan pabrik pengolahan kelapa sawit.
Membeli semua TBS petani dan mengawasi harga jual TBS.
Agar tidak lagi terjadi kesenjangan harga terlalu jauh.
Antara petani mitra dan petani swadaya.